Kita kejar. Ayo kejar. Cepetan dayungnya. Dayung.
Ke mana kau hantu palsu?
Ah, tewak barudak lah, sok. Tuman pisan.
Kita selamatin anak-anak.
Barudak bertahan.
Lalaunan Pak, lalaunan saya sieun ya.
Saya sebenarnya takut ini teh. Sabar, sabar.
Ali, Rafa tunggu.
Hei, hantu duyung. Berhenti.
hei hantu duyuk
Loh, saya dicopot rambutnya.
Waduh, itu palsu kayaknya.

Si ada makanan beuteung wae atuh.
Perut aja kamu mah.
Eh, tapi kalian teh kenapa sih?
Pakai ngejar-ngejar segala.
Kita harus kejar hantunya dulu.
Aku pegang rambutnya.
Hantuna KW, Pak Rete.
Pasti ada jahitan di sini. Hei.
Atuh emang kaos.
Tuh, tuh, tuh, dia tuh, tuh, tuh, dia tuh.
Ayo.
Mau ke mana kau hantu palsu?
Pas tewak barudak.
Mun edek mah.
Hantu siap bobo.
Eh, dasar kamu teh ya hantu.
Dasar hantu mara kedewang.
Kamu teh ya keras kepala.
Anak-anak, kerja kalian bagus.
Kita lihat siapa dia sebenarnya. Siapa Pak Rete? Nggak tahu. Eh,
Ira. Si Ira. Cucunya kakek Bakti. Benar, benar. Iya, benar. Iya, iya.
Kakek Bakti. Oh, kakek Bakti itu yang kemarin itu yang jenggot. Aki-aki yang berewokan. Iya itu. Yang mirip Sup Yusuf.
Nanganin proposal reklamasi itu, kek.
Jajang itu memang keras kepala.
Ya terus Ira harus gimana lagi?
Dong, kek. Kita udah gak punya.
Waktu lagi, reklamasi itu nggak bisa.
Nunggu. Dan kalau kayak gini terus,
Kita tuh bakal rugi besar, Kek.
Tenang, tenang, Ira.
Kakek punya cara.
Cara apa, kek?
Takutin mereka memakai hantu duyung.
Ya ampun kakek, yang bener aja dong. Masa kita mau nakut-nakutin warga pakai hantu Putri Duyung?
Kakek yakin cara itu ampuh? Ira, Ira. Kakek yakin ampuh. Danau itu dulu punya cerita kelam. Semua warga tahu.
Momok menakutkan soal hantu duyung itu. Kamu harus kami hukum. Kamu sudah meresahkan semua orang di sini.

Dan semua warga di sini.
Tahu kejadian itu. Mereka percaya.
Kalau hantu duyung itu marah.
Juga dendam.
Sama penduduk sini.
hai semua ini karena pak rt nggak mau tanda tangan proposal itu coba jauh tapi pada tangan ini gak akan terjadi
Tega sekali ya.
Ujung-ujungnya mah duit deui, duit deui. Benar.
Memikirkan perut sendiri tanpa memikirkan orang lain.
Kak Ira jangan gitu dong.
Kita semua kan suka cerita duyung.
Duyung itu baik.
Gara-gara Kak Ira, Duyung itu jadi jahat.
Iya, kakak jahat.
Tuh, nggak goreng wae.
Itu kan baik, cantik, suka menolong.
Kakak jahat, kakak harus minta maaf.
Ya udah, supaya dia minta maaf mendingan kita bawa aja.

sekarang pagi tadi angkat
Bapak, awas. Ayo warga angkat. Lagi ya. Pagi tadi angkat.
Ini saya akan bawa kantor polisi.
Tenang semua ya.
Semoga mereka menyadari dengan perbuatan mereka.
Dengan ini kita bisa beraktivitas kembali seperti semula.
Dan kita bisa menjadikan tujuan utama wisata kita yang sangat menarik.
Dan satu lagi, saya punya usul.
Bagaimana kalau duyung itu kita menjadikan atau kita jadikan pertunjukan yang utama?
Di danau kita ini biar sangat menarik.
Wah, bagus itu.
Pasti rame banyak yang nonton.
Pengen tahu rasanya jadi duyung kayak apa, mermaid.
Pak Ret, mana ada sih duyung pakai batik, Pak Rete?
Belum ada kan?
Ini artinya duyung jenderal di danau ini.
Jangan ditolongin warga, jangan ditolongin.
Makanya udah tua teh jangan suka cari masalah.
Pak RT kena kutukan danau kali.